Aduh, Sidik sama Sidor ke mana ya? Disuruh temenin.
Kalau mau ngajakin tuh liburan, bukan ke kuburan. Semprul, gimana sih lu? Udah.
Diam, bukan masalah liburan. Tanah saya itu ternyata tanah kuburan, benar. Oh, aduh.
Pantesan aja saya ngerasa kalau tempat itu angker tanahnya. Bu Messi, rumah-rumahnya senang.
Bener. Hei, seneng marah. Oh, ngambek. Bu Messi itu lagi gelisah, kamu tuh gimana sih?
Itu teh bekas kuburan bener? Hei Pak, jawab dong. Itu tanah bekas siapa?
Aduh, maaf Pak RT, maaf Bu Messi. Wah, saya kan nggak tahu kalau di lahan itu ada makamnya. Saya
Kan cuma perantara. Kalau ada yang jual, saya beli. Terus saya jual lagi deh.
Pak RT, Bu Messi.
Ada apaan sih? Ngomongin apaan? Kok jual beli, jual beli, jual beli gitu? Ih, Ibu Endang.
Tahu nggak? Saya itu kan habis beli tanah ya. Tapi masalahnya saya merasa saya dikebulin sama bapak.
Ini katanya tanah itu sebenarnya tanah bekas kuburan. Oh, tanah kuburan tanpa nisan. Nah.
Bu Endang tahu? Bu Endang tahu. Saya dulu pernah dengar cerita ada satu keluarga kejebak kebakaran dalam.
Di dalam tas.
Di dalam tas, Pak.
Diam lu semua. Periksa.
Gimana nasib kita?
Bapak mau lapor RT dulu.
Dikunci dari luar. Bu.
Ambil ibu cepat tuh.
Ada.
Ah!
Nah, malam itu.
Pagi-pagi warga pada tahu.
Waktu warga masuk, warga nemuin jenazah.
Tapi udah nggak dikenalin lagi mukanya.
Dikuburin deh tuh tampan.

Oh, jangan-jangan itu makamnya korban tadi.
Jangan-jangan itu tanah yang emang ada makamnya harus.
Itu sebenarnya tanah makam kan?
Kalau begitu saya cancel.
Saya nggak jadi beli.
Karena itu tanah bekas kuburan.
Nggak mau ogah.
Minta balikin duit.
Ya elah, Bu Messi.
Nggak bisa begitu dong.
Tanah yang udah dijual nggak bisa dibalikin.
Aduh, gimana dong ini, saya pusing ini.
Nyemilin kelabang ya?
Enggak, ini lagi gemes.
Bu Messi habis makan cacing ya itu?
Bukannya gitu.
Saya kan habis keluar duit banyak.
Buat tuh tanah hoba.
Pakai lewat sini, lewat kebun tempat gelap.
Mana sepi lagi.
Mendingan tidur, Bos.
Bukan cuma di kampung aja.
Tapi sampai kebun-kebun juga.
Udunanan ah.
Dia akan datang.
Kalau ada kesempatan.
Bodo amat dah.
Pokoknya malam ini.
Kita berdua pengen tidur, Bos.
Kalau mau keliling-keliling aja, Bos.
Kalau sampai ada apa-apa gimana?
Terus ada kemalingan.
Lah ya kita tuh bakalan ditegur loh.
Kita tuh nanti bakalan ditegur sama Pak RT.
Lihat terus Pak RT bakalan ditegur juga sama Pak RW.
Pak RW dia tuh bakal dimarahin juga sama Pak Lurah.
Pak Lurah bisa dimarahin juga.
pak lura bisa dimarahin juga
Mat.
Ngomong panjang banget kayak kereta, Bos.
Ngalor ngidul ngomong ke sono kemari kayak kelar-kelar, Bos.
Mendingan tidur. Ah.
Kalau masalah capek ya podo.
Karo aku juga lelah, capek.
Gajian nih, Bos.
Gak percaya banget.
Kita tuh mesti waspada.
Demi kenyamanan warga.
Kita mesti waspada.
Gimana sih lo?
Sidik sama Sidor ke mana ya?
Kok nggak mau?
Gue tuh pengen jadi iseng.
Apa-apa.
Gelap banget lagi.
Kayak orang apa?
Gak ada siapa-siapa.
Gue kan takut.
Dari dulu juga gue udah bilang gue tuh penakut sebenarnya.
Tapi karena gengsi aja.
Gua tuh penakut, kenapa lu nongol di sini sih?
Aduh, topi lu tuh udah kayak bungkus permen.
Semua jahitan udah dianterin.
Berarti sekarang pulang ke rumah mandi air anget terus bobo-bobo manja.
Alah, itu kayak suaranya Bang Dak.
Lagi minta tolong kenapa ya?
Udah bos, aduh.
Wah, orang ngantuk digangguin aja.
Kalau mau tidur, tidur.
Kamu keliling-keliling, Bos.
Digangguin lagi.
Udah bukaan sini ah.
Merah-merah mukanya kok hitam ya?
Ya amplop dah.
Mau kenalan ya lo?
Ente ya emang bener-bener ya.
Aduh, Bang Dik ah.
Pakai ngusir-ngusir aja.
Ente kalau mau.
Tidur cari tempat lain deh.
Jangan ganggu ane deh.
Udah badan gede.
Ntar kutu ente nih.
Masuk rambut aneh nih.
Ah, bisa berabe.
Dia pakai acara nakut-nakutin aneh lagi.
Pakai kain putih.
Udah dibungkus kayak permen.
Itu bukan Bang Dik.
Gue kabur deh.
Ente mau tidur, tidur aja sini.
Tolong. Aduh.
Mendingan gue pulang aja deh.
Rumah.
Untung udah jauh.
Kalau gitu gue mendingan pulang aja deh.
ada lagi di debat

Tono kok sekarang ada di sini lagi.
Ah, pocong, Ustaz.